Aksi penolakan pemakaman COVID-19 kembali terjadi.
Kali ini puluhan warga desa Gunggungan Lor, Kecamatan Pakuniran, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Menolak pemakaman salah satu warganya dengan protokol kesehatan pada Minggu siang.
Dalam rekaman video amatir terlihat warga mengamuk dan mengusir petugas pengantar jenazah pasien probable COVID-19 Musoli setiba di rumah duka.
Beberapa warga bahkan melempari mobil ambulans hingga membakar peti jenazah dan alat pelindung diri.
Jenazah kemudian dibawa warga dan dimakamkan tanpa protokol kesehatan.
Koordinator Penegakan Hukum Satgas COVID-19 Kabupaten Probolinggo menyesalkan aksi warga. Ternyata pihak keluarga yang notabene tadi melakukan kesepakatan menerima, ternyata tidak, dia hanya akal-akalan saja. Sehingga pihak Satgas Kecamatan termasuk medis tidak menyangka.
Masalah dengan tidak mengikuti protokol kesehatan pada saat melakukan pemakaman.
Menurut Camat Pakuniran, pasien sebelumnya dirawat di Rumah Sakit Rizani Paiton dengan keluhan sesak nafas menahun.
Meski hasil rapid testnya reaktif, tetapi hasil tes swab masih belum keluar.
Waktu masuk, awal masuk di Rumah Sakit Rinjani itu sudah dites rapid reaktif.
Tetapi hasil swab masih belum keluar.
Hasil swab yang keluar ya diindikasikan memang probable suspek COVID-19.
Video berisi anggota kepolisian saat asik berjoget diiringi musik dangdut ini ramai di media sosial.
Dan menjadi buah bibir warga di Pasuruan, Jawa Timur.
Berdasarkan spanduk yang terlihat di panggung, kegiatan ini diduga dilakukan anggota polisi dari Satuan Lantas Polres Pasuruan.
Warga setempat memprotes kegiatan petugas yang sedang viral ini. Motonya itu disiplin adalah.
Sementara itu Kapolres Pasuruan AKBP Rofik Himawan saat dikonfirmasi melalui pesan singkat mengatakan
Pihaknya akan menyelidiki video viral yang tengah menjadi perbincangan warga.
Apabila ada petugas yang benar melanggar protokol kesehatan, maka petugas yang terlibat akan diperiksa.
Tim Liputan CNN Indonesia.